Kita penasaran dengan suasana kawasan Puncak Bogor. Kita langsung menuju rekan kita, ada koresponden kami, ada Desi Aritonang di kawasan Puncak.
Nampaknya di kawasan salah satu tempat wisata nih Desi. Bagaimana situasi di sana? Apakah ada informasi khusus yang bisa dibagikan ke pemirsa di rumah?
Betul sekali, kalau jam segini saya sudah sampai di salah satu lokasi wisata di Nichols River Park di Megamendung.
Itu artinya tadi lalu lintas di kawasan mulai dari Jakarta sampai ke kawasan Puncak ini itu lancar.
Di mana tadi saya jalan dari Tendean itu jam 9 pagi sampai sini sudah 10.30 sudah sampai dan bisa menikmati indahnya atau lancarnya lalu lintas menuju Gadog dan juga sampai ke Megabendung ini.
Saya sampai di sini dan siap menikmati suasana di salah satu lokasi wisata yang ada di Megamendung.
Karena kita tahu Puncak memiliki banyak sekali lokasi wisata yang memang akan membuat atau diprediksi.
Kepadatan lalu lintas akan terjadi sampai mulai hari ini atau mulai besok sampai hari Minggu nanti.
Dan tadi kalau bisa saya infokan untuk lalu lintasnya, Ranov, sempat diberlakukan ganjil genap.
Mulai dari pukul 6.30 sampai 8.30 karena memang ada sedikit kepadatan lalu lintas di pintu tol Ciawi dan juga itu diberlakukan situasional.
Dan untuk hari ini setelah 8.30 itu tadi lancar sampai saat ini dan juga nantinya diperkirakan itu kepadatan lalu lintas.
Baru akan terjadi mulai besok pagi usai sholat Id.
Dan akan diberlakukan one way atau buka tutup oleh Satlantas Polres Bogor mulai atau usai sholat Id Idul Adha 1444 Hijriah dilaksanakan.
Dan itu juga masih bersifat situasional dan juga untuk petugas atau personil yang disiagakan dari berbagai unsur pihak keamanan itu sebanyak 200 personil.
Dinaikkan dari jumlah hari ini yang sebanyak 150 personil.
Dan untuk saat ini saya berada
Salah satu lokasi River Park yang kalau saya bisa tunjukkan nuansanya serasa berada di Santorini ya dan negeri dongeng.
Di mana masyarakat jam segini juga sudah memadati lokasi wisata ini.
Dan tadi juga di parkiran itu sudah cukup padat parkiran karena mereka mungkin mengkhawatirkan jalanan atau lalu lintas yang padat menuju puncak.
Sehingga mereka lebih pagi berangkatnya untuk bisa sampai ke lokasi wisata yang mereka harapkan di kawasan Puncak Bogor ini.
Dan juga tadi kami sempat bertanya kepada sejumlah pengunjung, mereka memilih berangkat pada hari ini karena emang mengantisipasi kepadatan mulai esok.
Dan memang memilih untuk menginap di kawasan Puncak ini hingga hari Jumat atau nanti sampai hari Sabtu untuk menikmati long weekend Hari Raya Idul Adha.
Dan untuk masuk ke lokasi ini, Ranov, tidak terlalu mahal.
Untuk harga tiketnya itu seharga Rp45.000 untuk tanggal merah seperti ini atau long weekend.
Dan Rp75.000 untuk menikmati suasana yang lebih lengkap pastinya dengan berbagai wahana yang ada.
Dan juga untuk antisipasinya untuk para pengunjung bisa menikmati di sini ada cuacanya yang cerah.
Tentu saja harus membawa topi, membawa payung ataupun jas hujan jika nanti turun hujan pada sore hari.
Dan untuk lalu lintas kami berharap bahwa masyarakat atau calon pengemudi bisa memantau informasi lalu lintas dari TMC Polri, bagaimana yang bisa diterapkan oleh Satlantas Polres Bogor.
Karena memang akan diterapkan ganjil genap situasional mengingat libur panjang Idul Adha ini akan terus bergerak dinamis mulai pada hari ini 28 Juni sampai nanti 30 Juni.
Baiklah, terima kasih. Perlu diingat oleh para calon pengemudi atau calon wisatawan yang akan berkunjung ke kawasan wisata Puncak.
Harus berhati-hati dan juga ingat ada ganjil genap menuju kawasan puncak.
Terima kasih Desi Aritonang langsung dari kawasan Puncak Bogor.
Dan juga sebelumnya rekan kami Adi Dunanda langsung dari ruas tol.
Jakarta Cikampek. Selamat bertugas kembali, teman-teman.